Ya pemirsa, ini sebentar lagi ya kita akan bisa menyaksikan debat tahap 2 yang mempertemukan Presiden Joko Widodo dengan Prabowo Subianto yang akan berlangsung hari Minggu 17 Februari mendatang.
Temanya adalah sumber daya alam, energi, pangan, infrastruktur, hingga lingkungan hidup.
Ya, pasti ini masing-masing kubu pun mengaku jika capres usungan mereka telah siap dengan segala persiapan dan juga materi yang akan dijabarkan saat debat nanti. Menjelang perhelatan debat kedua nanti, kubu 01 sudah merasa yakin dengan materi yang akan disampaikan. Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf mengisyaratkan capres petahana Joko Widodo akan tampil mengejutkan pada debat kedua 17 Februari mendatang. Jokowi akan lebih banyak membeberkan data hasil pencapaian.
Thohir juga menyatakan jika tema debat mendatang akan sangat menarik.
Erick juga berharap agar kubu Prabowo Sandi tidak gagal fokus dengan tema debat kedua nanti.
Saya rasa debat ini sangat menarik nantinya karena ini kan akhirnya ada debat ekonomi juga.
Justru yang kemarin korupsi jadi ekonomi, itu yang saya bilang jangan gagal fokus.
Kita harapkan kan sesuai dengan isunya karena rakyat sangat menunggu dengan visi misi.
Di lain sisi, Badan Pemenangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno mengatakan.
Telah mempersiapkan diri dengan menerima masukan-masukan dari para pakar mengenai tema tersebut.
Jurubicara BPN Rahayu Saraswati mengatakan,
BPN akan memilih program-program apa saja yang akan diangkat dan ditekankan.
Mengingat waktu debat yang cukup singkat.
Kalau untuk persiapan Prabowo Sandi ini cukup konsisten.
Di mana kita atau dari pihak Prabowo Sandinya itu sendiri banyak mendapatkan masukan dari para pakar.
Dan para pakar ini istilahnya mereka pasti akan mempersiapkan.
Hal-hal yang menurut mereka itu penting untuk diangkat.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Ahmad Riza Patria juga menegaskan.
Prabowo tidak akan mengubah gaya komunikasinya dengan menyerang capres petahana Jokowi.
Prabowo juga akan fokus menyoroti tingginya impor pangan.
Dan mahalnya pembangunan infrastruktur di era pemerintahan Jokowi.
Debat kedua capres akan digelar pada Minggu 17 Februari.
Dengan tema sumber daya alam, energi, pangan, dan infrastruktur hingga lingkungan hidup.
Tidak seperti debat sebelumnya.
Kedua capres dapat berdebat bebas tanpa dibatasi waktu dalam satu segmen di debat kedua nanti.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Oke, untuk membahas seputar persiapan debat kedua dari masing-masing capres.
Sekaligus juga strategi menggaet suara muda atau kaum millennials.
Aku juga, karena aku tuh nggak mau sampai golput juga loh.
Suaraku suara yang cukup besar.
Ya, sekarang sudah bergabung bersama kami dua politisi muda.
Di studio ada Rian Ernest, politisi Partai Solidaritas Indonesia.
Serta Faldo Maldini, politisi Partai Amanat Nasional.
Ini kalau generasi-generasi muda emang dua politisi muda ini nih yang bikin aku kepengen memilih.
Iya, selamat pagi. Pagi. Pagi.
Pagi kita nggak boleh debat dulu ya, awas janji.
Ya boleh lah.
Tapi paling enggak ini porsinya harus sesuai.
Ya.
Jadi gimana persiapannya nih buat nanti malam nih?
Kalau tema-temanya kan tema-tema yang cukup strategis ya.
Kalau dibandingkan debat yang pertama ya.
Dan serius juga temanya.
Ini anak muda ngikutin nggak? Iya.
Yang 01 kira-kira apa yang akan dibawa?
Jadi kalau Pak Jokowi dari kubu 01 sih simpel aja.
Kita akan bawa kerja nyata dan pencapaian yang sudah dilakukan.
Karena kaum milenial itu kan cenderung lebih rasional dan kritis.
Kalau kita hanya berikan cerita, retorika, angan-angan dan jargon.
Belum tentu mereka akan happy dengan kubu 01.
Jadi kita berikan saja pencapaian.
Bahwa pencapaian ini yang mau dituju mungkin X.
Sekarang belum tercapai.
Kita harus dua periode lagi biar lebih bisa dilanjutkan lagi.
Sebenarnya itu aja sih.
Jadi nggak terlalu muluk-muluk dan persiapannya kami pikir nggak terlalu intens ya.
Karena kita tahu Pak Jokowi rapat kabinet sendiri mungkin seminggu sekali.
Menghadirkan menteri-menteri membahas hal-hal yang cukup krusial.
Dan memang pencapaian Pak Jokowi misalnya gini.
Orang sering bilang kedaulatan, kedaulatan gitu ya, kedaulatan energi.
Tapi di bawah rezim Pak Jokowi sajalah Freeport pengendalian kembali ke Indonesia.
Kadang-kadang ini kita lupa di tengah riuh rendahnya berita pemilu ya.
Dan juga hoax-hoax atau apa pun segala macam yang ada.
Tapi Freeport sudah kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi.
Blok Rokan dan Blok Mahakam yang merupakan cadangan migas terbesar di Indonesia.
Dua ini yang terbesar.
Saya pikir kalau dikombinasikan dua-duanya ini ada ratusan juta barrel.
Bisa ada di situ, sudah kembali juga di kita.
Nah, kalau dari Pak Jokowi sih bicara tentang bahwa.
Jangan retorika itu mudah aja.
Kalau 02 memang harus bawa retorika ya.
Karena belum juga akan menjalani begitu.
Kira-kira kalau dari 02 gimana nih, Mas?
Kalau Pak Jokowi menjelaskan capaiannya ya.
Kami dari 02 akan jelaskan apa yang tidak tercapai.
Jadi memang ada beberapa hal yang memang belum achieve.
Dan memang ada beberapa gagasan-gagasan yang bisa kita perdebatkan kembali.
Misal tadi Bang Rian bicara tentang Freeport.
Bahwa ada biaya lingkungannya.
Sekitar 180 triliun yang belum dibayarkan, itu potensi kebocoran anggaran.
Jadi kita dari tim 02 itu kan sifatnya debunking ya.
Jadi kita menyampaikan poin-poin yang mungkin klaim kebenaran dan klaim ke pencapaian 01.
Namun di sisi lain kita juga punya gagasan lain.
Misalnya gimana kita mencapai swasembada pangan.
Semua hal dari hulu ke hilir.
Tentu ini akan menjadi sesuatu yang menarik menurut kami untuk diperdebatkan.
Karena mudah-mudahan ada diferensiasi yang jelas antara pola pembangunan yang dipakai sama 01 dan.
Sehingga publik juga punya kesempatan lebih jelas gitu.
Jadi memang gaya pembangunannya Pak Jokowi misalnya.
Ketika Pak Jokowi gedar-gedor infrastruktur.
Kita juga dukung infrastruktur.
Namun jangan lupa produksinya juga diperkuat gitu.
Oke, artinya ini narasinya adalah yang sudah dibangun.
Dan juga yang belum dibangun begitu, kurang lebih seperti itu ya.
Sebetulnya yang jadi potensi swing voters itu anak-anak muda.
Kalau yang sudah mature sih biasanya sudah punya pilihan.
Nanti ketika debat itu.
Mostly yang akan nonton adalah anak-anak muda.
Biasanya kan akan viral di media sosial.
Narasi itu dibawa ke anak muda kayak gimana caranya itu?
Mungkin dari Mas Rian dulu deh. Ya.
Memang nggak terlalu mudah membahasakan gini.
Karena bicara energi pangan itu kan.
Anak muda nggak hari-hari sebenarnya mengikuti isu energi dan isu pangan. Bisa nggak?
Maksudnya Pak Jokowi nanti membahasakan itu ke anak-anak muda.
Atau itu memang sudah jadi strategi nanti.
Kami pikir itu strateginya.
Karena kalau kami bongkar sekarang nanti kan kelihatan gitu.
Tapi memang dalam politik.
Saya pikir siapa pun presidennya dan kapan pun pemilunya.
Memang tidak mudah untuk membahasakan kebijakan publik yang ngejelimet.
Dalam bahasa yang sangat receh dan remeh.
Siapa pun presidennya pasti akan sulit.
Kubu 02 pun akan sulit, kubu 01 juga akan sulit.
Partai-partai yang anak muda tuh cukup banyak.
Misalnya PSI, PKPI misalkan.
Yang benar-benar kelihatan kental darah anak mudanya.
Nasdem pun beberapa juga anak muda.
Jadi kekuatan Pak Jokowi bukan hanya Pak Jokowi sendiri.
Tapi partai-partai koalisinya.
Di mana kami akan mendapatkan bahan-bahan.
Tanda kutip ya, pencapaian seperti apa.
Lalu kita akan olah lagi dengan bahasa yang lebih anak muda lagi.
Jadi 02 masih kurang muda gitu atau gimana nih, Mas Faldo?
Oh, enggak sih.
Kalau saya sih.
Mas Prabowo jadi mendorong debat nih.
Oh, enggak.
Saya nggak tahu bahwa anak muda sekarang itu.
Mereka kan punya banyak akses untuk informasi.
Jadi dulu tuh mungkin orang itu ikut sama camat, lurah.
Tapi enggak, sekarang muda itu keberpihakan kalau menurut kami.
Mungkin sebagian anak muda itu nggak terlalu peduli ya.
Alih saham Freeport itu seperti apa.
Tapi kok bicara Gojek harus kita nasionalisasi.
Itu kan sekarang kita bisa tahu nggak banyak dari orang Indonesia.
Mungkin itu menarik.
Jadi memang anak muda itu butuh keberpihakan yang jelas.
Misalnya gimana standing position capres kita terkait energi terbarukan misalnya.
Ketika kita energi mix kita belum tercapai 2030.
Terkait bagaimana listrik 35.000 megawatt belum achieve.
Dan kita masih banyak lagi PR PR lain.
Gimana kita memandang swasembada pangan.
Apakah hari ini kita tahu ini beras yang kita makan?
Dari petani mana?
Kan kita nggak pernah tahu.
Karena anak-anak muda kan kritis banget.
Jadi statement dan keberhasilan dari Pak Jokowi tentu akan dicek sama anak anak muda.
Ketika disampaikan pun juga dengan gagasannya Pak Prabowo pasti akan dicek sama anak muda.
Doable nggak nih?
Nah, jadi itu akan jadi sesuatu yang menurut saya juga challenge buat kami menyampaikan.
Karena saya termasuk yang percaya anak muda tuh nggak bisa dibodoh-bodohin.
Anak muda tuh udah kritis banget sekarang.
Semua statement kami berdua pun akan dicek sama mereka.
Apakah ini beneran?
Dan dikomentari.
Dan kalau salah jadi meme.
Dicek tuh sama mereka tuh.
Apakah benar 200 yang berapa begitu kan?
Di bagian mana nih 200 berapa?
Nah, itu tuh saking kritisnya juga bahkan ada banyak sekali data nih.
Bahkan juga lembaga-lembaga gitu yang bilang jangan-jangan ini gara-gara.
Apa ya, cywar, komentar-komentar yang kemudian muncul dari 01 02, cibiran-cibiran.
Ini tuh bikin anak-anak muda kok kayaknya golput.
Itu gimana tuh?
Golput aja katanya gitu.
Kadang-kadang di saat kayak saya sama Faldo nih, dalam kita berdebat kadang kita saling menyentil.
Sentilan ala kami mungkin beda dengan sentilan ala para elit politik.
Misalnya genderuwo lah, sontoloyo, negara bubar dan segala macam.
Mungkin itu agak-agak sentilan. Gitu.
Cuma itu yang di berita tuh seksi betul ya.
Jadi diulang-ulang terus.
Jadi kadang-kadang gagasan narasi.
jadi kayak misalnya
Saya sama Faldo hari ini kita bicara ide dan gagasan banget kok.
Kita nggak sempurna, dia juga harus kritik kita dan kita saling ngisi.
ini yang bener menurut saya
Bukan hanya sekedar pilihlah ini saja.
Kenapa pilih itu?
Kalau udah pakai pokoknya susah.
Itu kalau udah pokoknya biasanya kalau kita belum kita tinggal biasanya udah percuma. Harus bener aja pokoknya.
Jadi ya memang ini PR ya.
Mungkin kita lihat Indonesia udah oke aja.
Kita tuh berdemokrasi.
Pemilu yang luber jurdil menurut istilah saya itu baru 4 kali.
Ada seorang pakar politik.
Negara dikatakan demokrasi sudah matang.
Pemilu yang demokratis.
kita kan baru sembilan puluh sembilan dua ribu empat
Jadi memang kita ini masih dalam proses menuju ke arah sana.
Proses menuju di mana politisi berbicara ide gagasan.
Bukan hanya retorika dan janji kampanye misalkan.
Makanya ngobrolnya di Good Morning aja.
Iya, jangan kebanyakan debat aja.
Tapi di satu sisi menurut saya itu memilih itu hak sih.
Jadi bisa diambil, bisa enggak.
Jadi tugas kami gimana.
Caranya meyakinkan teman-teman yang mungkin hari ini itu masih golput.
Untuk mengambil hak itu.
Jangan sampai hak itu malah nanti ngomel-ngomel.
Kalau polisinya dibikin while dia nggak nyoblos gitu loh.
Ya sebenarnya bagi kami ada nggak ada teman-teman yang nggak mau nyoblos ini misalnya.
Itu pemilu akan tetap jalan.
Pilpres akan tetap berlangsung.
Presiden terpilih, caleg terpilih.
Khawatirnya nanti ketika ada apa namanya, ada beberapa hal yang dibuat.
Policy maker ini yang memang terpilih dari election process.
Malah ngamuk-ngamuk, nggak bisa gitu.
Padahal nggak ikut milih.
Selalu bilang ke anak muda.
Ente ya, ada nggak ada ente, pemilu tetap jalan.
Mau nggak lu playlist lagu lu, Spotify lu tuh diatur sama orang lain?
Karena kita nggak mau dong kayak gitu.
Kadang-kadang memang teman-teman yang rasional itu kadang melihat gini.
Mereka membuat kadang-kadang checklist tersendiri.
Kualitas presiden harus seperti apa sih?
Lalu kadang-kadang buatlah 10 kategori.
Anggaplah tiga tidak tercapai.
dua atau tiga tidak tercapai
Ah, udah deh, nggak usah.
Karena kalau golput ilustrasi seperti ini teman-teman.
Mau ke Bandung naik mobil.
Valdo, gue udah bilang.
Lo jangan tidur ya.
Lu temenin gue ya ganti-ganti nyetir ya.
Dia enggak ah, gue malas ribet, gue tidur aja.
Begitu sampai Bandung saya salahnya.
Kok kacau banget milih jalan?
Lalu jangan marah-marah doang.
Jadi kalaupun gua salah, kita salah bareng.
Jadi bukan cuma sekedar nempel.
Tapi nggak gunakan haknya.
Dan nggak kontribusi.
Di dalam demokrasi ginilah teman-teman yang muda.
Terutama yang nonton.
Kita tuh bersyukur loh.
Kalau teman-teman lahir di Korea Utara.
Nggak bisa milih presiden.
kalau satu teman lahir mungkin di negara lain
Nggak bisa milik presiden.
Anda tuh diberikan hak.
Nah, kadang-kadang dalam pemilu itu bukan cuma soal milih orang paling sempurna.
Karena nggak ada yang sempurna.
Saya salahnya banyak.
Valdo mungkin salah lebih dikit.
Lebih banyak lah ya.
Apakah kemudian calonnya merepresentasikan mereka gitu.
Padahal dalam pemilu itu bukan cuma milih orang sempurna.
Tapi mencegah orang yang buruk buat menjabat.
Berkali-kali juga saya bilang sama teman-teman.
Jangan sampai datang ke DWP lebih ramai dibandingkan datang ke DPS.
Karena DWP keringetan ngantri mau gitu.
TPS sudah tutup.
Jadi berkali-kali saya bilang jangan sampai teman-teman muda ini.
Iya, karena suara sama-sama satu.
Hitungnya sama ya.
Jadi kita selalu berusaha, memang kalau saya masih ada pihak-pihak yang masih belum menentukan pemilih gitu kan.
Ya menurut saya dengan hadirnya kemarin ada fenomena dildo itu juga kritik juga bagi sebagian.
Bahwa anak muda nggak bisa lagi ditipu dengan sneakers.
Mungkin lari dengan chopper atau apa pun itu.
Jadi mereka butuh yang deep.
Mereka pengen tahu.
Eh, you bawa apa nih 5 tahun ke depan loh gitu.
Nah, itu yang selalu kita jelasin ke mereka, Bang.
Bahkan kita nggak ragu-ragu, jujur aja mungkin Maria melakukan hal yang sama di dapilnya.
Saya di Kabupaten Bogor, Bang Rian di Jakarta Timur.
Itu sampai pagi kita debat sama anak muda itu, bahkan untuk satu suara mungkin kalau kita pikir secara elektoral.
Diladenin ya.
Ya, tapi mereka influencer.
Jadi ketika mereka masuk ke grupisnya masing-masing, mereka langsung ngomong.
Salah kita sekali, ribetnya minta ampun.
Jadinya jangan cuma rame di media sosial aja ya.
Begitu ada sesuatu langsung trending topic, tapi trending topiknya nanti nih di TPS yang nyoblos semua.
Thank you loh udah gabung di Good Morning.
Terima kasih, Mas Rian.
Mas Faldo sudah gabung bersama kami di Good Morning.
Sukses ya. Kalau saya.
Sama santai aja. Kita
Ya, 17 Februari nanti ya jadi debat capres ya harus ditonton dong ya untuk punya referensi lah. Iya.